Benturan keras itulah yang membuat.
Gangguan dalam sistem sarafnya.
Sepertinya hal itulah.
Pak Sugi, suamiku hidup lagi.
Pak Sugi, terima kasih.
Terima kasih telah menyelamatkan nyawa suami saya.
Tapi aku belum berbuat apa-apa kok.
Suamimu bisa hidup kembali.
Itu karena besarnya cinta kalian berdua.
Dan hasrat suamimu untuk ingin kembali ke dunia.
Dan besarnya keinginan dia untuk bersatu dengan kamu.
Itu yang membuat arwahnya kembali.
Kenapa kamu nggak bisa bangun?
Tubuhku tidak bisa bergerak.
Dinta, Pak Sugi.
Apa yang terjadi dengan suamiku?
Oh, Kak, mungkin SS ini udah bikin beku badannya Kak Krisna.
Jadi dia nggak bisa gerak.
Kalau gitu sekarang kamu tolong aku angkat suamiku dari peti ini ya.

tidak aneh kan white
kak kita harus menghangatkannya
Istriku, apa yang kamu lakukan?
Kenapa tubuhku jadi menghangat?
Tenang aja, Kak Krisna.
Coba kamu gerakin badan kamu.
Aku tidak bisa.
Aku tidak bisa menggerakkan tubuhku.
Apa yang terjadi sebenarnya?
Kenapa aku berada di sini?
Kenapa aku tidak bisa bergerak?
Kamu jatuh, suamiku.
Dan kepala kamu terbentur.
Benturan keras itulah yang membuat
Pendarahan di dalam otaknya.
Membuat gangguan dalam sistem sarafnya.
Hal itulah yang membuat dia tidak bisa bergerak.
Aku akan mencoba menolongnya.
kenapa tidak memanfaatkan aku
pak suki pak
Mas Luki.
apa yang terjadi pak
Tampaknya kerusakan pada tubuh suamimu sangat parah.
Kalau dipaksakan, aku khawatir malah bisa membunuhnya.
Jadi sekarang apa yang harus saya lakukan, Pak?
Ada satu ramuan yang sangat manjur.
Yang bisa menyembuhkan penyakit seperti ini.
Sayangnya, ramuan ini sangat langka dan sulit didapat.
Karena di dalam ramuan itu ada salah satu bunga yang langka.
Yaitu Bunga Ratna Manikam.
Pak, seandainya bunga itu saya temukan.
Apa Bapak mau membuat ramuannya?
Aku bukan tabib, jadi aku tidak bisa membuat ramuan itu.
Tapi aku punya kenalan tabib yang mungkin bisa membuat ramuan itu.
Jadi suami saya punya harapan untuk sembuh, Pak.
Aku akan kembali.
Desa.
Mencari tabib yang bisa membuat ramuan itu dan bisa menyembuhkan suamiku.
Jadi, nggak ada seorang pun dari kenalan Pak Sugi yang punya bunga itu.
Ya udahlah, Dinta.
Kita nggak boleh ngeluh.
Yang penting Pak Sugi udah mau berbaik hati.
Menolong semampu yang dia bisa.
katanya biasanya bunga itu tumpang ya
Bunga itu tumbuh di daerah yang tersembunyi.
Kayak di rumput tumbuh-tumbuhan.
Di gua yang gelap yang tersembunyi.
Bahkan di tebing-tebing curam yang jauh dari jangkauan manusia.
Bunga ini nggak ada di mana-mana, Dinta.
Suami aku akan lumpuh selamanya.
Tenang, Kak, tenang.
Kita pasti bisa nemuin bunga itu.
Cuman kita butuh ketekunan dan kesabaran yang lebih aja.
Percaya deh, nggak ada masalah yang nggak bisa diselesaikan.
Dan gak ada kesulitan yang gak bisa dihadapin.